Mereka ini karyawan tetap saya. Dan selamanya akan tetap di sini, Fer.
Itu.
Tapi kalau Tristan masih hidup berarti.
Berarti si Dodol juga masih hidup.
Kita tidak ada jalan lain, Pak.
Jadi terpaksa melakukan ini.
Kalian nggak perlu khawatir.
Saya tahu kok perasaan kalian kayak gimana.
Tapi nggak ada yang perlu kalian pikirin.
Sebentar lagi, saya akan ngambil Hotel Venus dari tangan Ferry.
Hotel yang selama ini saya bangun dengan jerih payah saya sendiri.
Hotel Venus akan kembali ke tangan saya.
Kami ikut mendukung Pak Tristan.
Aku gak ngerti ya sama kamu, Tristan.
Kamu bilang kamu udah gak peduli lagi sama Hotel Venus.
Terus mendadak kamu berubah pikiran dan kamu mau ngerebut lagi hotel kamu.
Aku benar-benar nggak ngerti deh. Maksud kamu tuh apa sih?
Dengar dulu, kamu tenang, kamu jangan marah-marah.
Aku lebih milih ngelakuin ini sendiri.
Kamu pikir setelah semua yang udah kamu lakuin buat aku,
Yang udah kamu lakuin buat ayah aku.
Aku nggak mau bantuin kamu.
Walaupun kamu tutup-tutupin semuanya.
Aku gak bakalan tinggal diam.
Kamu kenapa sih?
Kok diam aja?
Aku ke sana sebentar ya.
Kamu jangan bilang apa-apa deh.
Emangnya kau pikir aku nggak tahu apa?
Dari tadi di hotel sampai sekarang.
Kamu tuh diem.
sebenernya kamu sih
Enggak, beneran gue gak apa-apa, ya.
Gak enak kalau diliatin.
Kamu tau gak sih?
Asem, jelek, nggak enak dilihat.
Rencana kita akan berhasil.
Jangan pernah ngeraguin Mami ya.
Karena dalam kamus Mami,
Tidak ada kata tidak yakin.

Kayaknya bannya bocor deh, Mi.
Umi dengar nggak sih tadi?
gak bisa ya
Tuh, kempes. Itu juga kempes.
Bisa dua sih kempesnya?
Ban serep cuma satu ya?
Nggak ada jalan lain.
Telepon taksi deh kalau gini.
Pak, maaf mengganggu, Pak.
Ada apa, Rob?
Tiba-tiba aja seluruh pegawai.
Yang mendapatkan shift malam.
Itu pada momogok, Pak.
Dan mereka juga nggak mau kerja, Pak.
Mereka tuh maunya apa?
Mereka udah bosan kerja.
Mau dipecat semua?
Kalau dokumennya disembunyiin di sini.
Terus kuncinya gimana?
Tenang, tenang, tenang.
Biar saya yang ke sana.
Stop, stop, stop. Diam.
Kalian mau ngapain semuanya di sini? Hah?
Kalian mau kayak dia?
David udah saya pecat.
Kalian mau dipecat semuanya.
Eh, dengar semuanya kalian.
Kalian tuh maunya apa? Hah?
Kalian gak suka?
Kalau kalian nggak suka, tinggalin Hotel Venus sekarang.
Keluar dari Hotel Venus.
Dan jangan pernah balik lagi.
Emangnya kamu itu siapa, Ferry?
Berani-berani kamu bicara kayak gitu.
Gak ada satu orang pun yang bisa mecat karyawan Hotel Venus kecuali saya.
Mereka ini karyawan tetap saya.
Dan selamanya akan tetap di sini, Fer.
Kamu lihat ini, Fer.
Pegangin, Pak.
Dari mana kamu dapat dokumen ini?
Ini dia, Fer.
Surat yang selama ini kamu salah gunain untuk mengambil Hotel Venus dari tangan saya.
Kembaliin dokumen itu, kembaliin dokumen itu sama saya. Kembaliin!
Hotel Venus kembali ke tangan saya.
Ini belum selesai. Ini belum selesai, Tristan.
Hotel Venus punya saya.
Dan saya akan kembali ke sini lagi.
Hei, kalian semua juga lihat, dengar.
Ini belum selesai.
Bawa dia keluar.
Ini belum selesai.
Kalian berdua denger ya.
Kalian berdua nggak akan lagi saya pakai.
Kalau sampai saya dapat
kalian berdua harus pecat
dengan perangkap yang ada yang paula
Apa? Kamu kok
Gara-gara Tristan, Bu.
terima kasih understand
lalu ke malaysia
mau bisa berbicara kan

Maudy, Tristan di dalam lagi.
Saya nggak peduli, Bu, masalah itu.
Yang saya nggak terima, saya diperlakukan seperti ini, saya nggak terima.
Saya akan balas mereka semua. Saya akan balas.